Well, kalau ngomongin soal ranitidin, saya juga termasuk yang cukup sering mengonsumsi obat-obatan sejenis dengan ranitidin hingga bahkan lansoprazol ya.
Padahal kita maunya sembuh tapi jadinya khawatir.
Nah, gimana nih untuk membahas soal ini, untuk membahas seberapa berbahayanya kandungan nitrosodimetilamin yang ada di ranitidin, di beberapa produk ranitidin.
Dan juga bagaimana kalau udah konsumsi kayak saya gini harus meminimalisir dari paparan zat tersebut.
Sudah bergabung bersama kami ada Dr. Ari Fahrial, spesialis penyakit dalam yang juga guru besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Dr Ari, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa. Selamat malam. Dok.
Ini laporan mengenai sejumlah produk yang dikabarkan mengandung nitrosodimetilamin dari produk ranitidin begitu.
Cukup mengagetkan banyak pihak, apalagi termasuk orang orang yang sudah mengonsumsi ini sejak lama.
Kemudian kalau melihat ini, kalau dari analisis dokter sendiri.
mengapa hal ini berlaku
Mengapa hal ini baru terdengar? Mengapa hal ini baru terdeteksi?
Karena kalau kita lihat beberapa tahun yang lalu juga ada obat tekanan darah.
Kalau tidak salah namanya valsatran yang juga diduga memiliki kandungan yang sama, dok.
Ya, jadi kan istilahnya ini begini.
Bahwa memang temuan itu muncul dari hasil report dari FDA Amerika.
Kemudian tentu di beberapa administrator untuk obat ya, termasuk di Singapura dan Badan POM.
Melakukan penelitian terhadap kandungan NDMA itu di ranitidin tersebut.
Begitu ya, ternyata memang pada keadaan-keadaan tertentu memang levelnya level yang tidak boleh ada pada obat tersebut.
Ya masalahnya memang baru ditemukan, itu kan istilahnya kita tuh memang dalam obat itu ada istilahnya post marketing.
Jadi ketika begitu luas digunakan segala macam, barulah ternyata memang dan pemeriksaan-pemeriksaan yang rutin ternyata ya ada mengandung kandungan yang disebutkan tadi.
Ini termasuk karsinogen.
Tapi sebenarnya buat saya nih, dokter-dokter penyakit dalam atau saya sebagai seorang dokter konsultan penyakit lambung dan pencernaan.
Kita tuh boleh bilang udah nggak jarang menggunakan produk ranitidin ini gitu loh.
Jadi itu memang, tapi sekarang, tapi di kita saat ini memang apa namanya justru obat ini banyak digunakan di puskesmas atau di pelayanan primer.
Jadi ini termasuk obat BPJS ya.
Pertama karena murah itu yang kita bilang.
Di Singapura sendiri memang Zantac itu populer itu.
Jadi saya kalau ketemu tuh pasien-pasien pulang dari Singapura tuh biasanya dikasih 2 bulan, 3 bulan gitu loh.
Dan faktanya kita bisa lihat saat ini bahwa memang ditemukan kandungan zat yang memang karsinogen pada obat ranitidin tersebut.
Jadi ini memang ya faktanya demikian.
Nah, ini sekarang bagaimana nih untuk masyarakat yang sudah menggunakan ranitidin udah jangka lama?
Pertama, harus ketemu dulu dokternya.
Bagaimana nih, ada obat pengganti apa enggak?
Jadi obat yang seperti tadi Mbak sebutkan, obat yang saat ini lebih banyak kita gunakan itu obat yang kita bilang penghambat pompa proton seperti lansoprazol, omeprazol.
Jadi obat-obat itu bisa menjadi pilihan pengganti.
Memang sih begini.
Badan POM meminta kepada perusahaan-perusahaan farmasi untuk melakukan mendeteksi NDMA ini di dalam kandungan obatnya.
Dan beberapa seperti produk produk Zantak itu dia sudah menarik.
Karena secara sukarela gitu ya.
Ada yang memang dilakukan pemeriksaan itu harus ditarik dari pasaran gitu loh.
Jadi sekali lagi buat masyarakat sih sementara kalau memang ini menggunakan ya untuk sementara ya udah stop aja dulu menggunakan obat ini.
Konsultasi dengan dokternya, ya sebaiknya nanti ada pilihan, banyak pilihan gitu loh.
Sebenarnya obat ranitidin ini saat ini sih nggak terlalu kuat lah untuk mengatasi problem lambung ya.
Tapi memang pada beberapa pasien-pasien itu merasa lebih nyaman.
Dibandingin obat yang sederhana seperti antasida misalnya seperti itu.
Tapi dok, mungkin bisa dijelaskan dengan gamblang, dengan mudah begitu.
Apa sih sebetulnya hubungannya obat ranitidin yang kemudian mengandung NDMA tadi bisa memicu tumbuhnya sel kanker?
Kalau kita ngomongin kanker juga tadi berhubungan dengan zat karsinogen.
Bukankah zat karsinogen itu tidak selalu menyebabkan kanker, dok?
Betul, jadi itu kan begini, prinsipnya itu begini.
Segala sesuatu yang dikonsumsi itu kan mestinya bebas dan aman.
Ya, apalagi ini tujuannya untuk obat.
Dan ketika ini ada kandungan yang mengandung karsinogen dan levelnya level yang tidak boleh ditolerir.
Maka itu memang kita harus hindarin.
Jadi prinsipnya begitu.
Sebenarnya yang paling yang di depan mata itu kan sebenarnya kita merokok.
Rokok itu kan karsinogen, tapi orang udah tahu karsinogen masih juga ngisep rokok.
Kan sama juga seperti itu.
Tapi prinsipnya karena ini bentuknya obat dan ini dalam bentuk obat itu kita konsumsi.
Temuan Badan POM ini harus disikapi oleh masyarakat.
Ya kan ini kan udah ke ranah publik semuanya.
Jadi menurut saya kalau memang selama ini cocok dengan obat itu baiknya konsultasi ke dokter.
Dan kalangan dokter pun juga Sarah, di antara kami ini di grup-grup udah rame nih mengenai hal tersebut.
Saya sebenarnya ini isu ini kan udah 2 minggu yang lalu.
Jadi teman-teman media juga udah kontak saya 2 minggu yang lalu mengenai hal ini gitu.
Kalau sudah begini kemudian dok, kalau tadi dokter bilang coba ke dokter.
Tapi gimana kemudian para konsumen ranitidin yang dokter bilang mungkin kelas menengah ke bawah.
Ini dengan menggunakan BPJS harus mengecek paparan obat tersebut.
Apa mereka bisa protes dengan adanya temuan ini?
Ini bukan ranah saya kalau masalah protes-protes ini ya.
Jadi pertama sih begini.
Jadi pertama yang saya bilang tadi.
Yang makanya ini saat ini menurut saya pemerintah ya artinya juga meminta kepada farmasi yang memproduksi ranitidin.
Yang saat ini banyak di pelayanan primer.

yang saat ini banyak di pelayanan perintah

Apakah memang mengandung NDMA nggak yang sesuai, yang memang tidak dianjurkan untuk ada level tersebut.
Kalau memang ada ya segera ditarik gitu loh.
Nah, sekarang bagaimana nih kalau sudah terlanjur?
Ya itu kita bilang kita berharap bahwa dampaknya itu tidak berakibat tadi itu proses.
Karena kalau kita bicara soal penyakit kanker itu multifaktor.
Jadi tidak bukan karena satu sebab, bisa banyak hal lah.
Kenapa seseorang mengalami kanker gitu. Tapi ini tadi zat karsinogen memang sebaiknya kita hindari.
Kan kalau zat NDMA ini kan atau ranitidin ini berhubungan dengan GERD tadi ya.
GERD atau MAH begitu.
Nah, kemudian sebagai substitusinya dok, apa mungkin bisa melakukan perubahan gaya hidup kalau dari dokter sendiri daripada minum obat gitu?
Harus melakukan apa sih, dok?
Ya, jadi pertama begini, kita bicara soal secara umum penyakit-penyakit yang berhubungan dengan asam lambung.
Jadi acid related disease ya, termasuk tadi penyakit GERD, penyakit dispepsia atau sakit lambung.
Nah, untuk memanage pasien-pasien ini, pertama memang perubahan gaya hidup.
Gaya hidup yang bagaimana?
Ya tadi makan secara teratur, menghindari makanan-makanan yang mengandung asam dan pedas.
Kemudian juga menghindari makanan yang mengandung coklat, keju, lemak, begitu ya.
Kemudian juga tidak merokok, ya kan, mengurangi makanan, mengurangi kopi, soda-soda mesti dikurangin.
Kemudian juga mengendalikan stres.
Ya kan udah hidup lebih tenang. Mungkin kalau untuk yang beragama Islam lebih banyak berzikir gitu.
Jadi hal-hal yang menenangkan diri tadi itu.
Kemudian juga menghindari mengkonsumsi obat-obatan sakit kepala, obat rematik begitu.
Oke, ketika gaya hidup ini sudah di ini kan ya bisa tadi obat secara umum gini.
Obat-obat mah yang ada di pasaran misalnya kita tahu itu seperti antasida itu sifatnya menetralkan asam lambung.
Nah, obat ranitidin ini obat penekan produksi asam lambung.
tapi ranitidid ini obat penekan produksi asam lambung
Jadi kalau kita lihat sebenarnya di lambung itu ada yang namanya sel parietal yang memproduksi asam lambung.
Dia punya tiga pintu. Ranitidin itu hanya memblok satu pintu saja.
Nah, sedangkan obat yang saya sebutkan tadi, penghambat pompa proton seperti omeprazol, lansoprazol, esomeprazol, rabeprazol,
Itu obat yang menekan ketiga pompa dari parietal atau di dalam lambung tersebut.
yang lebih tinggi dari ranitidid begitu ya dok

Nah, omeprazol ini menutup tiga pintu.
Jadi ada pilihan yang lebih baik sebenarnya buat masyarakat untuk mengganti ranitidin ini.
Daripada nanti kita menunggu hasilnya ternyata juga hasilnya mengandung NDMA yang tidak dianjurkan.
Sebaiknya kita tidak menggunakan ya.
Bagaimana nih obat ini kan banyak di puskesmas.
Itu kali pemerintah harus segera nih memastikan apakah memang ini mengandung NMA atau tidak, atau sementara beberapa puskesmas juga ada tuh produk-produk seperti omeprazol.
Atau tadi tuh, coba deh sebenarnya dengan perubahan gaya hidup.
Jangan-jangan sakit maagnya terkontrol.
Jadi nggak perlu minum obat misalnya seperti itu.
Oke, semoga saja dengan mengubah gaya hidup harusnya bisa mengurangi konsumsi obat-obatan termasuk dengan ranitidin ya dok.
Dr. Ari Fahrial, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.